Seorang pria tewas setelah jatuh dari lantai 11 apartemen yang berada di wilayah Pos Pengumben, Kebon Jeruk, Jakarta Barat, Kamis malam.
Belum diketahui penyebab korban jatuh, petugas kepolisian dari Polsek Kebonjeruk masih menyelidiki.
Korban jatuh ke balkon yang berada di lantai 3 dengan luka di sekujur tubuh.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan identifikasi jasad korban dan olah TKP awal.
Keluarga korban yang mengetahui kejadian ini tak kuasa menahan tangis.
Korban dievakuasi ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk dilakukan otopsi.
Mungkin belum lama, paling sebulanan.